Rapat pleno Dewan Pimpinan Pusat atau DPP Partai Golkar untuk memutuskan status Ketua Umum Setya Novanto berlangsung alot.
Hingga Selasa sore, pembahasan masih berkutat pada perlu tidaknya Setia Novanto diberhentikan dari jabatan ketua umum.
Sidang yang dipimpin oleh Ketua Harian Partai Golkar Nurdin Halid mengagendakan tiga hal.
Yaitu posisi Setia Novanto sebagai ketua umum partai, posisi Setia Novanto sebagai ketua DPR, dan konsolidasi organisasi.
Sebagian anggota rapat pleno menghendaki Setia Novanto diberhentikan dari jabatan ketua umum.
Namun sebagian lain tetap menginginkan Setia Novanto menjadi ketua partai.
Selain mengenai status Setia Novanto, surat keputusan Dewan Pakar Partai Golkar yang berisi penunjukan Idrus Marham.
Sebagai pelaksana tugas ketua umum juga menjadi hal krusial yang masih terus dibahas.
Jadi ada tiga poin yang akan dibahas. Yang pertama adalah posisi Ketua Umum Partai Golkar.
Posisi Pak Novanto sebagai Ketua Partai Golkar, posisi Pak Novanto sebagai Ketua DPR, dan konsolidasi organisasi berkaitan dengan apakah atau tidak. Pak, tadi di dalam sempat ada.
Ada yang minta diberhentikan, ada yang minta jangan diberhentikan, ada yang minta perlu tidak perlu jangan ada pensaliman.
Ada keseimbangan dalam memberikan informasi. Sebentar tunggu aja, nanti kita akan konferensi. Jadi sejauh ini.
Semuanya masih dinamis, perdebatan yang ada di dalam masih dinamis, dan semuanya belum diputuskan apa pun.
Semuanya masih didengarkan pandangan.
Seluruh pengurus pleno, semuanya masih didengarkan dengan tafsir-tafsir dalam tata peraturan organisasi.
Belum ada pembahasan mengenai ketua DPR, belum ada pembahasan apa pun.
Yang kita bicarakan adalah tadi dibacakan mengenai adanya surat keputusan DPP.
Mengenai penunjukan Pak Idrus Marham sebagai pelaksana tugas Ketua Umum.
Tidak ada, semua tidak ada bicara mengenai pemberhentian dan sebagainya.
Jadi semuanya masih berbicara mengenai.
Bagaimana pelaksana tugas ini menjalankan tugasnya berdasarkan tata aturan organisasi yang ada di Partai Golkar.